Komisi Pemberantasan Korupsi mengaku telah membentuk tim khusus untuk mengungkap kasus dugaan pungutan liar atau pungli di Rutan KPK.
Hal ini dilakukan untuk memperlancar proses penyelidikan.
Dalam keterangannya, pimpinan KPK Nurul Ghufron menyebut tim khusus ini berada di bawah Sekretaris Jenderal atau Sekjen KPK.
Tim ini akan mendalami dugaan pelanggaran disiplin pegawai KPK terkait pungli senilai 4 miliar rupiah dalam kurun waktu Desember 2021 hingga Maret 2022.
Tak hanya itu, Nurul Ghufron juga menjelaskan modus pungli yang terjadi, yakni di antaranya bayaran untuk memasukkan uang ke dalam rutan hingga bayaran agar tersangka dapat membawa alat komunikasi ke dalam rutan.
Sekjen akan membentuk tim khusus dalam rangka pemeriksaan atas dugaan pelanggaran disiplin.
Jadi kami akan membagi dua klaster.
Klaster yang kemungkinan tindak pidana korupsi tadi sudah akan dilakukan penyelidikan.
Sudah diperintahkan untuk dilidik.
Tetapi kalau mungkin ada klaster insan KPK lainnya yang diduga melanggar disiplin pegawai KPK pada rutan kelas 1 cabang Jakarta Timur cabang KPK.
Maka pemeriksaan tersebut selanjutnya akan dilakukan dan dikoordinasikan baik melalui inspektorat maupun oleh atasan langsung.